Ah, kurang bagus.
Kamu mesti ganti nama.
Nah, gue bilang, nah, begitu kan. Nah.
Kan lancar toh, Bang?
Timbang duit 2.000 aja, Bang.
Nanti kalau kambingnya sudah beranak,
Misalnya beranak 4.
Harga kambing 50.000.
4 kali 50.000 udah berapa?
200.000 toh.
Udah berlipat ganda loh, Bang.
Benar juga ya.
Ini bang, udah beres bang.
Kok cuma sebentar?
Kapan-kapan kemari lagi ya.
Makasih loh, Bang.
Nanti kalau Bang Mamat datang,
Tak setorin Bang Mamat.
Sini gua pegang.
Kambing kan urusan gue.
Urusan lu kan kembang.
Nanti kalau tak serahin kamu.
Kamu buat jajan.
Bang Mamat dateng.
Mana mau ngurusin duit sih?
Kamu emang serakah kok, Cos.
Tadi udah dapat 2.000.
Sekarang duitnya Bang Mamat kamu ambil.
Enggak lah ya.

Sutradara. Saya hitung ya. Sutradara. Satu.
di desan kita pun jadi bintang filmnya po
Jadi bintang hati.
Lu kan mukanya kayak bunglon, lu kan kayak dempak tapi cocok di bintang film. Ya, Awas, awas. Sudah gila. Main-main yuk, Neng, yuk. Action. Iya. Nih. Hah, macem-macem nih orang.
Ada lagi yang jadi sutradara.
Lu kira gampang jadi sutradara.
Nah, ini gua sekak lo. Bisa.
Ya sehat, dari kapan juga sehat.
Kopong, tidak ada isinya.
Wah, hampa, nol.
Ini Anor.
Jangan, yang lain aja dah.
Oh ya bagus.
Bro, gimana kesehatannya?
Sakit. Neng belum minum.
Susu. Tuh, sakit. Tuh.
Beda kaliper.
Ya, banyak makan obat, banyak istirahat.
Dibilang jangan ketawa.
Saya periksa dong, Dok.
Sebab kalau tidak diperiksa bahaya.
Rajanya udah mati dong.
Wah, kebanyakan itu menghisap gas beracun.
Ini benteng nih.
Jangan dipakai.
Ini bukan kuda.
tante jat lake
Kamu mesti ganti nama jadi.
Ah, enggak cocok.
Bukan, Mat Bilek.
Kalau kamu mau jadi bintang film,
Kamu mesti ganti nama, oke?
Ya oke-oke aja dah, gimana aja akal-akal.
Kamu mesti mau.
Iya dah, jadi mat bilek.
Nah, begitu dong.
Itu namanya kamu disiplin.
Iya, kalau film nggak lesu.
Akibatnya mau jadi bintang film.
Gak tahu deh gue.
Tapi sampai sekarang gue nggak percaya kalau Bang Mamat gila.
Nah terus, kenapa Bang Mamat mau?
Waktu diajak ke rumah sakit jiwa.
Itu dia yang gua nggak ngerti.
Udah lama ya?
Mei, gue pulang dulu ya.
Jadi nengokin si Mamat ya?
Kasian kan si Mamat.
Si Titin sering ke sini.
Jangan-jangan dia naksir sama si Mamat.
Emangnya kalau dia naksir kenapa, Bang?
Kalau memang bener-bener naksir.
Sekalian aja kita lamarin buat si Mamat.
Emang itu yang ayah jujur.